Jaksa penuntut umum Minarko membacakan tuntutan ini dalam sidang di Pengadilan Negeri Surabaya, Rabu 1 Desember 2020.
Jaksa menggunakan pasal 18 ayat 1 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 1999 tentang Pers.
Junto pasal 55 ayat 1 KUHP dengan hukuman maksimal 2 tahun penjara.
Jaksa memutuskan menuntut dua polisi aktif itu dengan 1 tahun 6 bulan penjara.
Hanya saja, jaksa tidak menggunakan pasal-pasal lain yang sebelumnya didakwakan.
Yakni terkait pengeroyokan dan penganiayaan yang memiliki bobot hukuman lebih berat.
Menurut Winarko, penganiayaan yang dilakukan Bribka Purwanto dan Brigadir Firman Subhi.
Masuk kategori menghambat kerja Nur Hadi sebagai jurnalis.
Pembuktiannya kan dia, beliaunya ini kan jurnalis ya, apalagi dalam pembuktian juga lex spesialis.
Jadi kita kesampingkan untuk yang bukan lex specialis ya.
Jadi kita buktikan lex spesialisnya.
Apalagi beliaunya kan juga jurnalis yang pada waktu itu juga untuk mencari berita.
Selain hukuman penjara, jaksa menuntut kedua terdakwa memberi restitusi pada korban Nur Hadi sebesar Rp13.813.000.
Dan kepada saksi kunci FM sebesar Rp42.652.000.
Jika tidak membayar, diganti dengan hukuman kurungan selama 6 bulan penjara. Ketua Umum.
Aliansi Jurnalis Independen Aji Indonesia Sasmito Madrim menyayangkan tuntutan jaksa yang tidak maksimal.
Misalnya, tuntutan penjara tidak 2 tahun.
Kemudian denda sesuai yang diatur dalam Undang-Undang Pers sebesar 500 juta juga tidak dimasukkan.
Ia juga heran jaksa tidak memasukkan dua terdakwa sebagai penegak hukum sebagai unsur yang memberatkan.
Saya pikir sebenarnya jaksa memiliki momentum untuk membuat sejarah yang baru.
Artinya polisi yang selama ini tidak tersentuh.
Dalam kasus-kasus kekerasan terhadap jurnalis itu kemudian bisa diputus dengan maksimal.
Tapi apa pun itu kita hargai tuntutan yang sudah disampaikan jaksa.
Dan kita akan terus mengawal supaya nanti majelis hakim memberikan vonis yang maksimal ya.
Sementara itu, penasihat hukum dua terdakwa akan menyiapkan pledoi pada sidang selanjutnya.
Untuk itu kita akan membuat pledoi yang realistis, faktual.
Supaya kita dapat mengungkap fakta apa sebenarnya di sini.